Tahukah kamu, ternyata yang terlihat bersih belum tentu bersih.
Karena ukuran virus yang tidak kasat mata, kita harus rajin membersihkan benda-benda yang sering dipegang oleh kita dan juga orang lain.
Seperti benda-benda yang ada di rumah, benda-benda yang ada di tempat umum, bahkan benda-benda milik pribadi.
Jangan lupa cucilah tangan dengan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer setelah memegang benda yang berpotensi virus menempel.
Ayo lawan penyebaran virus corona.